Fenomena urbanisasi pasca Lebaran rupanya masih akan terus terjadi atau ada meski jika nantinya Jakarta tidak lagi menjadi ibu kota negara.
Hal ini menyusul tren pasca Lebaran ketika jumlah orang yang masuk ke Jakarta lebih banyak dibandingkan jumlah pemudik keluar dari ibu kota.
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kita ada sosiolog dari Universitas Indonesia, ada Bu Ida Ruwaida.
Melalui sambungan daring. Selamat siang, Bu Ida, salam sehat.
Salam sehat untuk kita semua, Bang.
Tak lupa juga saya ucapkan maaf lahir batin ya Bu, masih suasana Lebaran ini.
Bu Ida, kita tahu bahwa tadi tim lapangan kami meliput di daerah Salemba, Kemayoran, Kramat Raya, sudah mulai macet di ibu kota.
Nah, beberapa tahun mendatang kan Jakarta bukan lagi ibu kota negara nih, Bu.
Apa yang harus kita pahami tentang daya tarik Jakarta ini, apakah masih dilirik untuk dikunjungi, didatangi untuk mencari nafkah, Bu Ida?
Ya, saya kira kan ini fenomena yang dari tahun ke tahun, dari Lebaran ke Lebaran ya.
Dan kalaupun Idul Fitri atau Lebaran tahun 2022 ini kan saya kira memang menjadi khas ya.
Karena 2 tahun pandemi begitu.
Jadi memang kalau dilihat dari data dianggap arus balik khususnya ke arah Jabodetabek, Jakarta.
Itu memang mengalami kenaikan 2,5.
Persen tadi kalau tidak salah baca ya.
Karena memang situasi pandemi yang memungkinkan apa namanya sekarang orang bisa mudik dan arus baliknya memang menjadi lebih tinggi.
Nah, di sisi yang lain kan saya kira juga apa namanya pertumbuhan kota-kota di Indonesia dan bukan hanya di Indonesia sebetulnya.
Memang itu lebih didorong oleh arus migrasi, apa yang kita sebut sebagai urbanisasi.
Karena sumber-sumber ekonomi terutama lebih berkembang di perkotaan dibandingkan wilayah-wilayah perdesaan.
Saya kira selama pembangunan yang lebih dalam tanda kutip kita menyebutnya bias kota begitu ya.
Kalau konteks Indonesia memang Jawa ya.
Saya kira jadi tujuan utama akan tetap terjadi urbanisasi.
Kalaupun nanti ibu kota negara pindah ke Kalimantan Timur.
Saya kira juga Jakarta masih akan menjadi salah satu tujuan para migran.
Karena Jakarta kan akan berkembang menjadi kota bisnis ya.
Sementara ibu kota pemerintah akan ada di Penajam Paser.
Saya kira itu perbedaan yang utama sebagaimana di beberapa negara yang memilah antara kota bisnis dengan ibu kota pemerintah.
Artinya dalam pandangan orang-orang di Indonesia ini, Bu, kalau Jakarta itu gampang cari duit ya, Bu, ya?
Ya, saya kira kan nggak hanya di ini ya, di Orde Baru.
Menyandang fungsi, maksudnya fungsi sebagai ibu kota pemerintahan dan juga sebagai kota bisnis.
Nggak bisa dilepaskan dengan sejarah perkembangan Jakarta dari mulai era kolonial.
Begitu ya, karena dia memang kan berkembang menjadi kota apa namanya bisnis ya di era Batavia dulu.
Itu yang saya kira juga perlu dipahami ya.
Dan kota-kota lain sebetulnya di Indonesia ya, kalau kami mencoba memilah ya Jakarta sudah menjadi megapolitan.
Tapi kan ada kota menengah, ada kota kecil.
Itu sebetulnya juga mereka menjadi daya tarik untuk.
Wilayah-wilayah di sekitarnya.
Ya, baik itu untuk tujuan pendidikan maupun untuk tujuan apa namanya mencari mata pencarian gitu ya.
Berorientasi untuk perbaikan kesejahteraan.
Baik, selain dari pusat bisnis juga faktor untuk sekolah ya Bu ya, pendidikan di Jakarta cukup banyak di sini peluangnya.
Kalau Anda melihat faktor apa yang menyebabkan
Ini bukan hanya Jakarta saja ya.
Saya potong sedikit ya, Bang Herano.
Kalau misalnya saya, misalnya orang kecamatan gitu ya, tinggal di kecamatan itu akan pergi ke kota untuk bisa mendapatkan pendidikan yang lebih tinggi.
Nah, ketika mereka akan misalnya kuliah, nah mereka akan cari kota-kota di mana sebetulnya memang lebih menarik untuk ditinggali dan kemudian juga sesuai dengan ya salah satunya adalah biaya hidup.
Nah, ketika mereka selesai kuliah, nah Jakarta memang jadi salah satu tujuan utama ya.
Karena daya serap yang demikian elastis DKI Jakarta.
Artinya bisa dipahami bahwa faktor yang Anda katakan tadi menjadi penyebab banyaknya arus balik yang terjadi di Jakarta ketimbang arus mudik ya begitu ya Bu?
Ya, saya harus memilah antara apa yang disebut sebagai arus balik dengan urbanisasi.
Karena kalau arus balik itu kan memang kita bicara tentang warga DKI yang sebagian besar memang migran kan gitu ya.
Apa namanya, menyebutnya mereka sebenarnya adalah warga yang mudik dan kemudian arus balik.
Nah, yang menjadi catatan sebetulnya adalah apakah ada peningkatan tambahan gitu ya, warga baru gitu yang berniat untuk menjadi bagian dari warga DKI Jakarta.
Nah, itu kita harus tahu persentasenya seberapa besar begitu ya.
Karena itu memang menjadi apa namanya ikutan gitu ya, fenomena ikutan dari arus mudik.
Nah, beberapa waktu yang lalu kan pernah ya Pemda DKI itu, Pemprov DKI memutuskan misalnya apa namanya menutup, mau menutup ibu kota.
Saya kira kan tidak mungkin ya, karena sebetulnya warga negara Indonesia bisa tinggal di mana saja gitu ya.
Nah, kalau kita mau menjadi kota tertutup kan sulit ya, ataupun kemudian dengan persyaratan-persyaratan yang ketat ya, misalnya selama 6 bulan dia hanya boleh apa namanya.
Mendapatkan kartu izin sementara, kemudian dia bisa dapat pekerjaan tetap, baru mengurus apa namanya identitas penduduknya, misalnya gitu ya, kartu tanda penduduknya dan sebagainya.
Saya kira aturan aturan ketat yang seperti itu yang sebetulnya bisa diberlakukan ya, karena tanpa ada aturan ketat gitu untuk mengontrol ya, dan bahkan sebetulnya menjamin si warga itu sendiri untuk bisa hidup layak di ibu kota DKI.
Sejauh ini aturan itu masih belum ketat ya Bu oleh Pemprov DKI?
Ya, saya kira harusnya sudah mulai ketat ya ketika kita bicara apa namanya NIK ya, NIK yang terpadu, KTP yang sebetulnya sudah online ya, elektronik KTP dan sebagainya.
Sebetulnya harusnya ya meskipun kita belum bukan dengan ketat karena single identity itu kan jadi penting sebetulnya.
Nah, keketatan untuk mendapatkan single identity itu yang sebetulnya perlu.
Untuk satu tadi mengontrol.
Yang kedua, jangan sampai.
Kemudian juga ada.
Warga-warga yang seperti dulu gitu.
Ber-KTP ganda, bahkan mungkin.
Nggak ganda, triple ganda, triple.
Juga begitu ya.
Saya kira itu kan merugikan negara.
Gitu, karena data kependudukan kan.
Sangat penting sebetulnya untuk bisa.
Jadikan sumber untuk.
Bu Ida tadi sempat katakan.
Bahwa sebenarnya pusat bisnis.
Sudah dilirik oleh warga.
Luas di Indonesia ini sebagai.
Pusat bisnis sejak zaman kolonial Belanda.
Apakah memang tradisi merantau ini
Ke Jakarta sudah sejak.
Dari zaman kolonial Belanda, Bu?
Kalau mau rantau ke Jakartanya.
Kita harus memilah ya tujuan-tujuan.
Migrasi, tujuan urbanisasi.
Kalau kita bicara tentang Batavia.
Dulu kan berkembang.
Persoalan ini kan.
Arus air kan gitu loh.
Perjalanannya melalui sungai.
Dan sebagainya. Hal-hal yang sama.
Kan sebetulnya juga berkembang di
Misalnya Samarinda, itu kan kota.
Yang berkembang karena.
Arus air ya misalnya.
Di daerah Banten juga sama.
Seperti itu. Nah, hanya karena
Kemudian Batavia ini menjadi ibu.
Kota pemerintahan di era.
Kolonial Belanda, maka.
Kemudian dia ditetapkan juga.
Menjadi ibu kota negara pada saat.
Kita sudah merdeka, meskipun waktu itu.
Jarang akan dipindahkan ke.
Yogyakarta ataupun ke Bukit.
Tinggi, tapi kemudian tetap kembali.
Saya kira itu yang sebetulnya.
Tidak bisa dilepaskan ya. Tapi kan.
Arus urbanisasi tidak hanya ke DKI Jakarta.
Saja, tapi juga bisa.
Ke kota-kota lain, Surabaya.
Bandung ataupun Medan.
Kalau di daerah timur itu adalah.
Seperti itu. Ya memang.
Saya sudah sampaikan ya.
Penduduk DKI Jakarta itu kan kalau siang.
Belasan juta gitu ya kalau siang.
Karena Botabek.
Kan juga ada siang di Jakarta.
Begitu ya. Tapi ketika dia malam.
Bagian kan berkurang gitu ya.
Pemukimannya di daerah penyangga.
Begitu. Nah, saya kira.
Beban ibu kota ini yang sebetulnya.
Memang sudah sangat tinggi ya, sehingga.
Memang ada wacana.
Secara daya dukung yang
Semakin lemah gitu ya, baik daya dukung.
Alam maupun daya dukung.
Sosial gitu ya. Mungkin kalau ekonomi.
Jakarta masih ya menyerap.
Elastisitasnya masih tinggi.
Tapi bicara tentang daya dukung alam.
Maupun daya dukung.
Terutama juga kaitannya dengan
Kesehatan mental warga Jakarta.
Saya kira kita harus mempertimbangkan.
Untuk bisa membatasi atau mengontrol.
Di DKI Jakarta.
Baik, Bu Ida. Wilayah sekitarnya.
Dengan adanya pembangunan yang
Sentralistik yang menyebabkan adanya.
Anggapan soal desa-desa tertinggal.
Apakah banyak orang berpikir jika
Ingin maju maka harus pergi ke ibu kota.
Ya, pergi ke kota ya.
Saya kira tidak harus ke ibu kota. Itu yang terjadi.
Saat ini sebetulnya kan.
Pergi ke kota untuk meningkatkan.
Taraf hidup atau menambah.
Kesejahteraan keluarga di pedesaan.
Karena meskipun kalau kita tahu.
Juga ya di beberapa desa khususnya.
Di Jawa kan berkembang juga ya.
Membangun desa wisata.
Ataupun desa-desa lainnya.
Berusaha untuk mendapatkan atau.
Mencari unggulan apa di
Desanya begitu. Namun kalau dari
Hasil penelitian-penelitian yang ada.
Itu sebetulnya juga.
Terbatas pada aktor aktor tertentu.
Artinya belum melibatkan.
Atau belum banyak menyerap.
Warga desa untuk.
Terlibat dalam kegiatan-kegiatan yang.
Sebetulnya juga bisa menjadi sumber.
Nah, oleh sebab itu tidak bisa ditutupi.
Karena arus migrasi itu kan.
Memang dari daerah yang
Dalam tanda kutip minus.
Mencari daerah-daerah yang
Dianggap memang positif.
Positif itu artinya.
Sumber sumber dayanya memang.
Mampu gitu ya untuk bisa.
Dijadikan tumpuan sumber pendapatan.
Tujuan kota di mana mereka akan.
Itu bermigrasi itu sebetulnya juga tidak bisa.
Ikatan-ikatan sosial ya, jaringan sosial.
Yang mereka miliki.
Jadi mereka akan memilih.
Kota-kota di mana sebetulnya.
Atau keluarga sebetulnya ada.
Di daerah tersebut begitu.
Kalau memang banyak DKI Jakarta.
Ya mereka akan memilih.
Dan mereka bisa juga melihat.
Dari orang-orang yang.
Sudah pindah ternyata menunjukkan.
Juga keberhasilan gitu ya.
Artinya tidak gagal.
Gitu ya. Kalaupun gagal kan ada.
Salah satu nilai juga yang ada.
Di masyarakat. Ya belum.
Rezekinya gitu ya. Nah, kan.
Itu yang juga jadi persoalan.
Ya, jadi ada value-value yang sebetulnya.
Tetap ke Jakarta meskipun secara
Rasional sebetulnya kan.
Jakarta demikian padat dan tidak mudah.
Juga sebetulnya untuk mendapatkan.
Pekerjaan di DKI Jakarta.
Gitu. Tapi kan dibilang ya.
Jamnya itu tetap.
kejam ibu kota.
Katanya seperti itu. Iya.
Harus diingat ya, harus punya skill dan.
Mental yang kuat jika berada di ibu kota.
Begitu ya Bu ya. Artinya kita bicara.
Bukan hanya modal sosial.
Kan modal sosial itu tadi yang saya sebut.
Gitu ya, jaringan sosialnya.
Gitu ya, bagian dari.
Trust gitu ya. Tapi juga yang
Sebetulnya lebih banyak diabaikan.
Itu kaitannya dengan modal manusia.
Human capitalnya begitu.
Nah, ini apalagi keterkaitannya juga.
Nanti dengan modal budaya hidup.
Di kota kan pasti berbeda juga.
Dengan hidup di desa.
Nah, ini yang sebetulnya butuh.
Kecerdasan ya, keterampilan sosial.
Dan kecerdasan menyikapi.
Bu Ida, melihat fenomena arus urbanisasi ke ibu kota.
Tentu penduduk dari DKI semakin banyak nih Bu.
Apakah ini mempengaruhi sejumlah formula
Seperti kita tahu bahwa kemacetan di mana-mana.
Kemudian polusi udara.
2 hari saja kemarin waktu Lebaran.
Ibu kota polusi udara tidak ada.
Karena banyak yang mudik.
Wida. Ya, saya kira kan sebelum
Pandemi pun DKI Jakarta.
Kan sudah termasuk kategori kota.
Dengan tingkat polusi yang
Tinggi ya dibandingkan dengan kota-kota.
Lain di dunia bahkan kan.
Sebetulnya begitu ya. Nah, saya sih.
Artinya kembali ke zaman.
Sebelum pandemi begitu ya.
Dengan kepadatan yang tinggi.
Kemudian dengan tingkat polusi yang
Tinggi begitu ya. Nah, harapan.
Sebetulnya terjadi adaptasi.
Kebiasaan baru sebagaimana.
Yang dicanangkan di.
Masa pandemi kan sebetulnya.
Tidak terjadi adaptasi, artinya.
Tidak merubah atau tidak.
Banyak merubah cara.
Pandang, sikap, dan bahkan perilaku.
Dari warga selama.
Dari negara, kebijakan negara.
Kondisi ini tetap akan terjadi.
Sebagian orang meskipun terlepas.
Setuju tidak setuju pemindahan ibu kota.
Dari DKI Jakarta ya.
Ibu kota negara dari DKI Jakarta.
Ke wilayah yang dianggap memang.
Lebih ini kan salah satunya adalah.
Untuk mengurangi beban.
Nah, tapi di sisi yang lain.
Sebetulnya juga perlu ada kebijakan.
Kebijakan misalnya seperti yang.
Mungkin daerah-daerah tentu.
Gitu ya, jumlah.
Jamnya atau jumlah.
Harinya bisa ditambah sehingga.
Juga penggunaan kendaraan.
Pribadi. Nah, itu kan.
Jadi penting ya.
Kebijakan Gage ini kan.
Contoh ya, Pak Hermanov.
Kan kalau kita bicara.
Tentang kebijakan ganjil genap.
Itu banyak juga disikapi.
Dengan punya mobil lebih dari satu.
Permintaan untuk nomor polisi.
Ganjil genap itu.
Semakin tinggi gitu ya. Jadi
Punya mobil ganjil.
Kemudian dia merasa perlu punya mobil genap lagi.
Nah, itu kan berarti warga.
Primitif gitu ya.
Kerangka kognitif yang sebetulnya.
Kenapa sih ada ganjil genap? Kan bukan.
Hanya sekedar pengurangan jumlah.
Kendaraan, tapi juga di dalam.
Rangka satu tadi ya.
Apa namanya, untuk kepentingan.
Lingkungan gitu ya, mengurangi.
Di Jakarta itu kan sebetulnya dulu-dulu.
Sebelum pandemi langka.
Sekali ya, karena kita kelihatan seperti.
Apa namanya, berawan.
Terus begitu ya. Nah, selama pandemi.
Kita bisa lihat Jakarta.
Langit biru begitu ya, berlangit biru.
Di luar Jakarta, bahkan di.
Wilayah-wilayah di luar pulau.
Artinya jadi penting nih nilai ya.
Kenapa sih kita perlu
Mengurangi penggunaan kendaraan pribadi.
Gitu ya, bukan.
Menyikapi 3G dengan meningkatkan.
Nah itu.
Dari apa namanya.
Tapi juga kemudian perlu ada.
Usaha untuk melakukan edukasi.
Ya, terhadap masyarakat.
Baik, terakhir Bu Ida.
Apakah ada imbauan khusus?
Bagi Anda, bagi mereka.
Pendatang baru ke ibu kota.
Mencari peruntungan, apa langkah-langkah yang harus.
Kira kan memang tadi ya daya dukung.
Sosialnya tadi, modal sosialnya.
Kan itu yang sebetulnya membuat.
Mereka percaya diri dan yakin.
Untuk bisa bertahan di.
Cuman kalau saya sebagai sosiolog.
Sebetulnya Indonesia itu luas dan wilayah-wilayah.
Sebetulnya juga perlu dibangun oleh kita.
Warga bangsa begitu ya.
Nah, namun kan kesempatan seperti itu.
Sangat lekat dengan intervensi.
Negara ya, bagaimana.
Daerah-daerah lain itu sebenarnya juga.
Dari tempat yang untuk.
Kemudian memungkinkan warga bangsa.
Untuk pergi ke sana. Ya.
Selama DKI Jakarta yang
Dibangun terus ya orang akan datang ke sini.
Jadi penting ya catatan.
Saya bukan hanya kepada.
Masyarakat, warga masyarakat yang
Akan bermigrasi ke Jakarta.
Tapi juga justru kepada negara.
Bagaimana sebenarnya negara.
Baik itu pemerintah pusat maupun.
Pemerintah lokal justru bisa.
Memberikan apa namanya.
Bahwa tidak harus tinggal di DKI Jakarta.
Negara harus hadir memberikan edukasi.
Kepada warga masyarakat luas bahwa.
Ibu kota ataupun mencari keuntungan.
Tidak hanya di ibu kota, tapi ada kota-kota.
Besar lainnya yang bisa dikunjungi.
Terima kasih atas bincang-bincangnya.
Bu Ida Ruwaida, sosiolog dari
Universitas Indonesia pada siang.
Hari ini. Terima kasih, Bu, salam sehat.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.